Nih, bayaran lo. Makasih ya.
Sekarang kita lihat aja dia mau ngeles apaan.
Sama si Roman.
Mendingan gini deh, lu selesain baik-baik.
Kita kan bisa ke base camp terus temukan ini semua.
Semuanya harus jelas sekarang. Gua nggak mau nunda.
Unda. Ya nggak usah, udah mendingan. Udah, diam, diam, diam. Sam, Sam.
Aduh, tidak ada Roman tidak seru sekali.
Kayak nggak ada greget-greget gitu sih.
Yaelah, orang kan dia lagi nganterin Victor.
Kalau Victor mah ya udah jelas, laki.
Oh, si Victor punya kembaran cewek.
Begini, begini, begini.
Cuman beda nama aja.
Iya, tapi si Roman lagi sama cewek tuh.
eh eh berhenti berhenti kiri kiri kiri
Kiri, kiri.
Itu Roman sama Wulan romantis sekali ya.
Tadi bilangnya sama Victor, kok sekarang sama Wulan sih? Ya.
Sam, mungkin aja kan itu kan orang di depan mobil.
Bisa aja dia nggak jelas kelihatannya. Udah positive thinking aja.
Ya mungkin, maksud gua kan.
Bercanda ah.
Dia bohong sih?
Jangan sampai saya mikir kalau gue nikung dia.
Makasih udah bantuin gue.
Lo kira bantuan gue gratis?
Jangan sama gue anak rantau.
Lo ini seriusan minta bayaran?
Jadi lo gak mau bayar?
Nih, bayaran lo. Makasih ya.
Sekarang kita lihat aja dia mau ngeles apaan.
Sam, Sam, Sam, Sam.
Berantem sama si Roman.
Mending kan gini deh, lu selesain baik-baik, kita kan bisa ke base camp terus omongan ini semua.
Semuanya harus jelas sekarang. Gue gak mau nunda-nunda.
Sam, Sam.
Dia berantem kah?
Gue yang salah denger apa gimana ya?
Oh, itu. Ya tadi gue emang bener sama Victor, cuman.
Doi balik duluan.
Tuh kan, benar kan sama Victor kan? Lu nggak salah dengar.
Lu salah bantal lu. No, pala lu agak miring.
Udah, jangan sujon, jangan sujon ya, jangan sujon.
Lagian si Roman sama Wulan itu kan cuma temenan sebatas hubungan bisnis, ya kan, Man?
Tadi lu dikasih apa sama dia?
Nih, tadi gue dikasih duit.
Ya, habis bantuin dia.
Nguli tuh dia tuh.
Udah kan? Clear kan? Semua kan? Aman kan? Aman bosku?
Oke, udah nggak ada masalah nih, oke? Ya, clear, clear, clear, clear, clear ya. Kan, clear. Damai. Sama kalian.
Waduh. Ah, berantem. Tadi pengen jadi wasit. Udah, dah, gua duluan deh di mobil. Iya deh. Mobil ya. Ntar nyusul lah.
Sebel deh.
Gue dasar rompis.
Gue, dia tulus nolongin gue.
Ternyata ada pamrihnya.
Habis deh duit jajan gue.
Lo kira bantuan gue gratis?
Kalau lu mau yang gratis.
Lu minta tolong sama cowok lu yang tajir itu.
Jangan sama gue anak rantau.
Tadi dia bilang cowok gue.
Wait, gue kan gak punya cowok.
Jangan-jangan dia itu nyangka Kak Rahman itu pacar gue lagi.
Wah, sotoy banget sih tuh orang.
Bohong sih sama gue?
Lo ini seriusan minta bayaran?
Jadi lo gak mau bayar?
Nih, bayaran lo. Makasih ya.
Mendingan gue balikin aja deh duitnya besok.
Ibu pasti mau nagih uang kos ya?
Melayang deh uang kosan gue.
Bu, boleh nggak kalau misalnya bayarnya minggu depan?
Boleh, boleh. Nggak masalah.
Seminggu nggak mandi, seminggu nggak ada listrik.
Iya juga ya, Bu.
Ini deh, bayar aja separuh dulu.
Jadi sama-sama enak.
Duh, duit ini kan mau gue balikin ke Wulan.
Bah.
Gimana dong? Apa kau?
ini inherit ya bu
Ya maklumin aja lah namanya first date.
Mama kau kerja keras banting tulang untuk bayar sekolah kau.
Bukan untuk bayar kau main-main.
Tuh aku juga tahu, Fik.
Kan gak tiap hari juga kok ngedate-nya.
Tapi kok sekali ngedet.
Ludes uang kos kau satu bulan.
Sesuaikanlah dengan isi kantong kau.
Makan cukup di Amigos.
Agak minggir got sedikit.
Kalau aku bawa makan dia di situ.
Besok-besok mana mau lagi dia ngedate sama aku.
Berdasarkan penelitian dari Universitas Livingwood, Colorado.
Tingkat perceraian itu sekarang ini makin tinggi.
Karena cowoknya itu terlalu memanjakan ceweknya ketika pacaran.
Kalau cowoknya itu punya hutang di mana-mana.
Kau jauhilah cewek 300 ribu itu.
Terus bagaimana aku punya pacar?
Kalau dia perempuan baik.
Dia pasti mau kalau ajak makan di mana pun.
Di tempat yang sederhana.
Tapi punya seribu makna.
Karena ketika kau ngedate,
Yang kenyang itu bukan di sini, Man.
Omongan kau ini macam pernah pacaran saja kau.
Kau pikir kau sudah pernah pacaran?